Jasa pijat untuk rombongan biksu.
Sejumlah relawan di Cirebon, Jawa Barat memberikan layanan pijat bagi para biksu.
Yang tengah melakukan jalan kaki dari Thailand menuju Borobudur.
Sejumlah biksu yang memanfaatkan jasa pijat ini pun mengaku cukup terbantu.
Dan dapat mengurangi rasa lelah.
Rombongan biksu ini tiba di wilayah Cirebon, Jawa Barat pada Rabu kemarin.
Kamis dini hari mereka kembali melanjutkan perjalanan menuju Borobudur.
Dan akan singgah di sejumlah kota atau kabupaten yang akan dilintasi.